Aku ini orang biasa.
Pasti banyak cowok yang mau ngantri di luar sana.
Aku mau kerja.
Aku bakal mecat Keisha.
Jadi Boy beneran udah pindah?
Dan dia udah dapetin kerjaan baru.
Kalau dia udah pindah.
Kenapa dia tuh beneran resign gitu?
Ya apa coba alasannya?
Ini semua tuh salah lo.
Lo kan tau gue suka banget sama Boy.
Dan sekarang dia tuh pergi.
Cuma buat ngebelain lo. Udah, gue males ngeliat muka lo. Lo mendingan pergi deh. Permisi. Halo, Pak Doni. Tolong jaga kantor dulu. Saya mau makan di luar. Oke. Pak Doni.
Kerja di sini. Saya juga sedih.
Itu udah cocok dan.
Banget. Bapak bisa aja. Tapi kan Mbak Oli kan emang atasan kita, Pak.
Jadi seharusnya dia bersikap tegas sama karyawan yang salah.
Salah? Siapa yang salah?
Gebrakan baru kalian buat mall ini tambah rame dan para pengunjung juga pada suka kok.
Tapi pendapat Molly beda, Pak.
Oli itu cemburu sama kamu, Kay. Karena Boy itu sayang banget sama kamu.
Enggak lah, Pak. Saya sama Boy itu cuma partner kerja, nggak lebih.
Emang ada yang salah kalau Boy suka sama kamu dan kamu juga suka sama Boy?
Keisha, Keisha. Sedikit banyaknya saya tahulah siapa kamu.
Kan kamu di sini udah kerja setahun.
Tapi saya nggak tahu, Pak, Boy sekarang di mana.
Kemarin aja saya ke kosannya, ternyata dia udah pindah.
Kamu tenang aja, Kay. Yang namanya jodoh gak bakal lari ke mana.
Sekarang kamu kerja ya, yang semangat.
Iya, Pak. Makasih ya, Pak.
Yaudah, saya permisi dulu ya. Secepatnya saya akan cari penggantinya Boy.
Jadi tujuan saya datang kemari, saya sebenarnya mau ngelamar Kay, Bu.
Saya ingin ada acara pertunangan terlebih dahulu untuk mengikat Kay dan saya.
Syukurlah kalau kamu serius sama Kay.
Selama ini ibu banyak mengkhawatirkan Kay dan ibu minta suatu saat nanti kamu bisa menjaga Kay lebih baik lagi.
Pasti, Bu. Dan saya juga mau kayak lebih fokus ke sekolahnya, nggak kerja part time lagi.
Eh, Pak, sini dulu.
Udah lama loh dari tadi nungguin kamu.
Tumben, Gung. Ngapain lo ke sini?
Kalau saya mau ngelamar kamu.
Lamar? Aku kan masih sekolah.
Kay, maksudnya Anak Agung itu ngelamar kamu bukan berarti kamu tuh harus nikah cepet-cepet sama dia.
Tapi kamu sekolah dulu, setelah lulus kalian berdua bertunangan deh.
Iya, Kay. Aku takut banget kehilangan kamu.
Jadi kalau kita udah tunangan, kan sama-sama udah ada yang mengikat.
Kan bilang sama gue kalau lo tuh selalu ada.
aku nunggu kamu
Bakal ngebiarin orang tuh nyakitin gue.

Jahat. Lo tuh jahat, Boy.
Agung kan punya niat yang baik sama kamu.
Bu, Ibu tuh kenapa sih, Bu? Terima lamaran Agung?
Ada alasan apa ibu harus nolak aku?
Lagian ibu yakin suatu saat nanti kamu tuh akan saling mencintai.
Tapi tuh Keisha gak cinta sama aku.
Aku itu udah cariin kamu ke mana-mana.
Ngapain sih kamu masih nyari aku?
Aku kan udah resign.
Terus kamu balik lagi ya kerja di mall.
Mas, tadi ada yang pesan orange juice, tolong diantar ke atas ya. Boy.
Boy, aku janji aku bakal naikin pangkat kamu.
Jadi kamu gak perlu kerja lagi di pusat informasi.
Denger ya, Oli.
Aku ini bukan tipe orang yang suka menarik kata-kataku sendiri.
Kamu itu udah gak adil buat Keisha.
Jadi lebih baik aku yang keluar.
Ya ampun Boy, aku tuh gak adil apa sih?
Mall itu sepi kalau nggak ada kamu.
Boy. Boy, aku tuh mencintai kamu.
Aku ini orang biasa.
Pasti banyak cowok yang mau ngantri di luar sana.
Aku mau kerja.
Oh, oke, aku bakal mecat Keisha.
Karena aku tahu dia tuh tulang punggung keluarga kan.
Jadi ya kalau aku mecat Keisha,
Itu pasti kebingungan banget buat nyari kerja.
Kalau aku nggak bisa dapetin cintanya kamu.
Bakal Keisha yang kena akibatnya.
Karena kalau aku gak bisa dapetin kamu,
Gak ada cewek mana pun yang bisa dapetin kamu.
Denger ya, Li.
Apa pun ancaman kamu, gak akan ngaruh buat aku.
Asal kamu tahu, Keisha itu orang yang kuat.
Dan dia nggak tergantung sama orang lain.
Selamat siang kepada pengunjung setia.
Di akhir bulan ini kami menawarkan program khusus, yaitu diskon besar-besaran.
Selamat berbelanja dan terima kasih.
Sampai lupa baca diary.
Boy.
selamat berbelanja dan terima kasih

Tertanggal 15 Oktober 2013.
Hari ini gue hampir aja kehilangan dompet gue.
Kalau aja gue gak maksa cewek resepsionis itu untuk ngumumin si pencopet.
Lucu juga ya.
Gara-gara copet, gue malah diterima kerja di sini.
Pekerjaan yang sebenarnya nggak pernah gue bayangin.
Tapi yang bikin gue seneng,
Dia seorang cewek cantik.
Yang lucu dan tangguh.
Serta bikin hari-hari gue berbunga-bunga.
Biasa dipanggil Kay.
Ada sesuatu.
Yang disembunyikan di wajahnya.
Pengunjung Mall Square.
Dicintai oleh seseorang.
Tapi jangan pernah untuk nyia-nyiain.
Kalian akan merasakan kehilangan.
Dan semua itu.
Akan menjadi sahabat penyesalan kalian.
Jangan sampai kamu.
Saya nggak ada maksud untuk mengganggu kok.
Nenek terharu sama kamu.
Nenek jadi ingat.
Masa muda cinta nenek sama kakek.
Kejar si Boy, Kay.
Tapi saya nggak tahu, Pak.
Dia ada di mana.
Kemarin Olin ketemu sama Boy.
Katanya dia ketemu di Cafe Gaul.
Tepatnya Jalan Kutilang.
Sekarang kamu ke sana.
Biar saya yang jaga pusat informasi ini.